Demi menghindari operasi Patuh Jaya yang digelar petugas kepolisian.
Sejumlah pengguna jalan nekat berbalik arah di tengah-tengah kendaraan lain.
Yang sedang melaju di atas jalan layang nontol Pesing, Jakarta Barat, Selasa pagi.
Seorang pengendara bahkan nyaris tertabrak kendaraan lain.
Saat berputar arah untuk menghindari razia petugas.
Jalan layang nontol Pesing ini memang tidak diperuntukkan bagi kendaraan roda 2.
Beberapa pemotor yang mencoba bersembunyi di balik kendaraan lain.
Tak luput ditindak petugas.
Selama satu jam operasi, sedikitnya 30 pengendara roda 2 terjaring.
Sudah mau ngerti, tidak mau melanggar lalu lintas yang ada di Raya Pesing ini.
Karena makin menurun makin hari.
Untuk pengendara di jalan diharapkan semakin hari semakin tertib.
Di kawasan kolong flyover Klender, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Sejumlah pengendara sepeda motor nekat memutar arah.
Karena panik saat melihat razia petugas.
Dalam razia kali ini petugas menindak sedikitnya 50 pengendara sepeda motor.
Yang melakukan pelanggaran.
Di antaranya tidak mengenakan helm dan tidak membawa surat-surat.
Para pelanggar langsung dikenakan sanksi tilang.
Operasi Patuh Jaya digelar sejak tanggal 23 Juli hingga 5 Agustus mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.